Ki Amang, kamu jangan banyak tertawa.
Kita harus lanjutkan pertarungan ini hingga tetes darah terakhir.
aku harus mengambil gayung itu untuk senjata melawan dia
Aku harus mengambil gayung itu untuk senjata melawan dia.

Kamari saya yang kejedot. Sekarang kamu tak kejedot, rasakeun tah. Tapi saya teh harus ke istana. Ditunggu sama Gusti Ratu. Aduh, Gusti Ratu, tunggu ya.
Paman semua, dengarkan aku.
Sebelum kalian meminum, insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesembuhan kepada kalian semua.
Paman, sebenarnya apa yang terjadi dengan desa ini?
Kenapa banyak sekali orang-orang yang berjatuhan di sini?
Waktu itu ada seorang wanita yang berpakaian seperti orang istana.
Wajahnya sangat pucat dan dingin.
Setiap ia berjalan di sekitar tanaman menjadi kering.
Maksud paman, dia adalah penyebab dari bencana ini.
Lalu, ke mana orang itu pergi?
Ke arah istana Pajajaran, Kisanak.
Berarti dia hendak membuat kerusakan di istana.
Kalau begitu aku harus segera ke sana.
Aku harus bergegas.

apa itu berarti
Aku
Aku

Siapa?
suatu ayat oleh dukaku
Gila. Bagaimana aku akan melakukannya?
Kalau aku mengingat apa yang dia lakukan kala itu.
Coba kau renungkan kembali, Surakerta.
Apa yang kau alami sekarang?
Sudah merasa tidak membutuhkanmu lagi.
Karena kau ada di pihak Pajajaran.
Sedangkan Pajajaran adalah musuh utama Burang.
Prabu Siliwangi tidak menyelamatkanku.
Dia bahkan sama sekali tidak peduli dengan keselamatanku.
Ini akan menjadi sebuah pembalasan yang setimpal.
Kau pasti sedang dalam kebimbangan, Surakerta.
Kau pasti akan memenuhi permintaanku.
Siliwangi tidak membutuhkanmu lagi.
Dia tidak menganggap.
Bahkan dia sama sekali tidak mencarimu ke sini.
Tapi benar apa kata Sekarwangi.
Aku sudah tidak dibutuhkan lagi di Pajajaran.
Jadi untuk apa aku mengabdi pada Siliwangi?
Tuanku Argadana.
Nanda Prabu Surawisesa.
Kita akan langsung pergi ke istana Pajajaran.
Istana Galuh habis terbakar. Ya, dengar-dengar yang bakar Ratu Sekarwangi.
Pasukan Burangrang.
Pelayan! Mana tuaknya? Hei, mata.

Kau

Kalau kami tahu, kami tidak akan melakukannya.
Tidak cukup bagiku.